Terkait dengan penyelenggaraan Kongres PSSI.
Edi Rahmayadi akhirnya terpilih baru-baru ini sebagai Ketua Umum PSSI untuk periode 2016.
Edi yang juga menjabat sebagai Pangkostrad ini unggul mutlak.
Dengan meraih 76 suara dari 107 pemilih yang ada.
Dari hasil pemungutan suara, Edi unggul jauh dari mantan Panglima TNI Moeldoko.
Yang hanya mampu meraih suara sekitar 23 suara.
Calon lainnya, Edi Rumpoko hanya meraih satu suara.
Sementara 7 suara dinyatakan tidak sah.
Pemilihan Ketua Umum PSSI ini akhirnya hanya diikuti oleh 6 kandidat.
Setelah Erwin Aksa, Tony Aprilani, dan juga Johar Arifin mundur dari pencalonan.
Kemenangan ini adalah kemenangan persepakbolaan di Indonesia ini.
Ke depan, dari mulai waktu yang sangat singkat.
Kita akan berhadapan yang dinamakan.
Yang dituntut lagi kita 2024, di 2022-nya itu adalah ada pra-olimpiade.
Yang kita harus masuk di situ.